Puas nggak puas, pokoknya semuanya udah selesai.
Jadi perperangan antara tim Dosan dan tim Ji Pyeong mudah-mudahan nggak ada lagi.
Tapi kayaknya sulit sih itu.
Oke, kita bahas pada malam hari ini ya.
Jadi kita tahu akhir November drama Korea berjudul Startup ramai menjadi pembahasan dan selalu trending di media sosial.
Netizen ramai-ramai membahas dua karakter yang berhasil merebut hati penonton drakor.
Ada Nam Joo Hyuk yang karakter utamanya namanya Nam Dosan dan juga Kim Seon Ho.
Karakter pendukung ini sebenarnya namanya Han Ji Pyong.
Nah, hari ini kita akan bedah fakta dua aktor ini atau istilahnya menghack ya dalam dunia teknologi.
Kita lihat ya yang pertama, mana tim Ji Pyeong, tim Dosan boleh rame-rame nge-tweet ya.
Dan tag kami di CNN Indonesia Connected.
Oke, kita lihat sekarang.
Yang pertama ini soal seberapa populer dua karakter ini berdasarkan data Korean Business Research Institute.
Jadi Kim Seon Ho menguasai brand reputation.
Ranking para aktor Korea edisi November 2020.
Bayangkan nomor satu loh dengan pollingnya atau vote-nya sebanyak 6 juta.
Kemudian Nam Joo Hyuk menempati posisi kedua dengan vote-nya mencapai 5.000.
Apa sih sebenarnya fungsinya Korean Business Research Institute ini?
Ini fungsinya untuk para mereka yang mau masang iklan, mau menggunakan dua karakter ini untuk iklan.
Jadi mereka sudah tahu kira-kira iklannya bakal laris nggak kalau di.
Kalau bintangnya adalah Nam Joo Hyuk atau Kim Seon Ho gitu ya.
Jadi ini adalah patokannya.
Kemudian kita lihat Naver juga melakukan polling dan dirilis laman All K-pop.
Ini ada polling dua kubu ya.
Dan voting ini menyampaikan pertanyaan gini.
Jika aku menjadi Sodalmi yang aku pilih adalah gitu ya.
Jadi ini dari karakter sudut pandang Sudalmi.
Ya. Sebagian besar netizen memang mendambakan karakter matang rupanya.
Kemudian kita lihat ini secara umum yang dilakukan oleh Naver ya.
Biasanya ini netizen di daerah di Korea ya.
Kemudian netizen tanah air juga tim CNN Indonesia TV.
Melalui akun @cnniddaily juga melakukan penghitungan.
Suara, gak mau kalah sama pilkada ya Bun.
Dan 31,4% memilih Dosan.
Dan sementara itu dikutip dari Nielsen Korea, drama Startup episode terakhir yang kemarin ini berhasil meraih rating rata-rata 4,9%.
Ratingnya 4,9% dan 5,2% untuk masing-masing bagian secara nasional.
Sebenarnya tidak terlalu besar ya dibandingkan dengan drakor-drakor lain di Korea.
Oke, kita lihat sekarang bagaimana dengan jumlah followers mereka setelah mereka masing-masing membintangi startup ini.
Jumlah followers Instagram seorang selebriti bisa menunjukkan seberapa populer mereka di ranah hiburannya.
Kita sepakat soal itu.
Dan meski akhir kisah hati Dalmi dimenangkan oleh Dosan, oke.
Tapi Ji Pyeong juga memenangkan jutaan hati pengguna media sosial.
Jadi sebelum membintangi Startup, jumlah
Pengikut Ji Pyeong ini cuma 500 ribu.
Ribuan ya.
Kemudian sekarang naik jadi 3,1 juta dalam waktu 2 bulan sejak perilisan drama Startup.
Sedangkan Nam Joo Hyuk memang lebih populer lebih dulu karena dia sebenarnya sebelumnya Hallyu Star.
Bintang Korean Wave.
Dan kini pengikutnya mencapai 13,5 juta orang di Instagram.
Dan setiap unggahan juga selalu mendapatkan jutaan like.
Dan nilai pendapatan seseorang.
Bisa ditambah dari jumlah pengikut di media sosial ya.
Ini untuk mereka influencer, aktor, aktris, dan lain sebagainya.
Oke, kita sekarang lihat.
Apalagi, nah ini dia.
Kita kenal lebih lanjut.
Secara profesional dua orang ini siapa saja?
Nam Dosan nama aslinya adalah Nam Jo Hyuk.
Ia pertama kali debut di drama Korea tahun 2000.
Saat ini usianya 26 tahun.
Oke, saya bandingkan ya, saat ini di usia 24, 26 tahun.
Kalau Kim Seon Ho usianya 34 tahun.
Memang lebih matang ya.
Oke, dan hingga kini ada 10 serial drama sudah dibintangi oleh Jo Hyuk.
Dan 6 kali pemeran utama di drama Korea.
Dan juga 6 kali.
Dan 2018 hingga 2020 sudah ada 3 film.
Sampai 2020 ya.
Kemudian dia sudah berhasil memenangkan 12 penghargaan dengan beragam nominasi.
Nah, selain itu Jo Hyuk juga membintangi
Variety show dan music video.
Karena itu adalah salah satu cara bintang-bintang Korea untuk mendekatkan diri kepada para fans ya.
Kemudian Kim Seon Ho aktif di teater sejak awal 2009 ya.
Nama Kim Seon Ho sekarang usia 34 tahun.
Memulai debutnya di dunia teater sejak 2009.
Masih aktif sampai sekarang.
Kemudian dia baru memulai membintangi drama Korea justru baru tahun
Sudah membintangi 11 serial drama.
Kemudian juga sudah menjadi 3 kali pemeran utama di drama Korea.
Dan sudah mendapatkan 4 penghargaan.
Dan total sekarang dia sudah ada 16 judul teater yang dibintangi oleh Kim Seon Ho.
Oke, dan untuk membuktikan dalam kehebatannya di dunia seni peran ini.
Kemudian ada penghargaan penghargaan tertentu yang sudah dimenangkan.
Dan tidak kalah juga sama Jo Hyuk.
Selain itu, Seon Ho juga pernah membintangi music video.
Dan juga masih aktif mengisi acara variety show hingga saat ini.
Jadi sebuah kesimpulan dari masing-masing karakter ini.
Memiliki hubungan di hati masing-masing para penonton ya.
Sangat relatable dengan kita.
Apalagi kita yang suka drama, percintaan, drama Korea.
Yang menjadi penyelamat di masa-masa pandemi seperti saat ini.
Jadi wajar ketika penonton juga punya jagoan masing-masing.
Dan juara di hati masing-masing.
Jadi tetap dukung aktor dan aktris masing-masing.
Tidak saling menjatuhkan.
Agar mereka tetap bisa berkarya dan menghibur pecinta drakor tanah air gitu ya. Thanks to writer Nim, penulis naskah yang berhasil membolak-balikan emosi penonton.